Pemilu Kepala Daerah 2018 sudah diambang mata.
Sebanyak 17 provinsi dan 154 kabupaten kota akan memilih para pemimpin di daerahnya.
Diperkirakan 68% pemilih nasional akan menggunakan hak pilihnya.
Besarnya skala dan ekskalasi pilkada tahun depan tentu saja turut menimbulkan kekhawatiran.
Tentang masalah keamanan sampai masih merebaknya isu SARA. Perhelatan politik 2012 adalah pilkada serentak terbanyak yang diselenggarakan di 17 provinsi, 39 kota, dan 115 kabupaten. Hingga saat ini sejumlah elit partai politik tengah alot menjalin komunikasi dalam menentukan koalisi. Begitupun tarik-menarik nama-nama kandidat yang akan diusung. Namun bila melihat peta koalisi sementara meski belum resmi didaftarkan ke Komisi Pemilihan Umum, corak atau warna koalisi Pilkada DKI Jakarta 2017 lalu bisa jadi akan terulang. Poros koalisi besar antara
Kita kenapa Kalimantan Barat itu posisinya nomor 3 sebagai salah satu provinsi yang rawan menurut kita. Karena kita melihat bahwa ternyata di Kalimantan Barat itu sudah terjadi adanya gerakan.
Untuk memilih seorang calon berdasarkan kesukuan.
Jadi isu-isu suku tersebut, SARA tersebut telah semakin meningkat di Kalimantan Barat.
Nah, itu menjadi concern kita kenapa bahwa pada sebuah proses pemilihan.
Yang menonjolkan sebuah SARA itu akan berujung kurang baik kira-kira.
Kita belajar tadi.
Dari Pilkada DKI misalnya.
Di mana orang lebih menunjukkan perbedaan dan ke lupa bahwa kita adalah satu masyarakat yang beragam.
Kita lupa bahwa kita adalah bagian dari Bhinneka Tunggal Ika.
Selama kita menonjolkan perbedaan dalam proses pemilihan.
Itu akan menghasilkan sebuah masyarakat yang terpecah-pecah, Pak. Nah, oleh
Oleh karena itulah makanya kita melihat bahwa isu syarat ini.
Masih menjadi salah satu dominan.
Yang akan terjadi di 2000.
Pengamat politik dari Carta Politika Yunarto Wijaya berpendapat.
Isu SARA tetap akan dimainkan pada Pilkada serentak 2018.
Bahkan hingga pemilu presiden 2019.
Isu SARA menurutnya bahkan sudah berlangsung sejak pemilu presiden 2000.
Dimainkan oleh sekelompok orang yang menjadi peternak politik.
Yang merasa itu efektif untuk memenangkan jagoannya.
Hanya saja isu SARA dan politik identitas ini meledak pada 2017.
Lantaran kontroversi Ahok.
Apakah akan seefektif apa yang kita lihat di Pilkada DKI 2017?
Saya pikir berbeda.
Pertama harus diakui sosok Ahok memang kontroversial.
Dan memang secara primordial memiliki beberapa kelemahan.
Yang bisa kemudian itu digoreng isunya.
Saya bisa simpulkan bahwa isu ini akan digunakan oleh sekelompok orang.
Tetapi efektivitasnya saya tidak meyakini akan meledak.
Seperti apa yang akan terjadi pada Pilkada DKI kemarin.
Dan apakah itu akan kemudian berlanjut sampai 2000.
dua ribu sembilan belas menurut saya polanya akan sama
Sampai Pilpres nanti, pola yang dimainkan di 2014, 2017 akan coba dimainkan.
Menurut Yunarto, Bawaslu harus berani masuk ke wilayah isu SARA.
Menindak para kalangan elit yang nyata-nyata.
Sengaja memainkan isu politik identitas.
Terlepas dari seberapa besar potensi kerawanannya,
Politik identitas yang menjurus sara dan perpecahan.
Haruslah menjadi perhatian bersama.
Kapasitas Bawaslu dan KPU pun sebagai penyelenggara punya andil besar.
Untuk menjaga pilkada serentak mendatang tetap jujur, adil, dan damai.
Joni Aswira, Jakarta.
Masih banyak pekerjaan rumah menjelang tahun politik 2018.
Mulai dari undang-undang pemilu yang dianggap banyak tarik-menarik kepentingan praktis.
Hingga potensi kerawanan di berbagai daerah.
Masalah klasik administratif seperti penetapan daftar.
Pemilih tetap atau DPT pun masih menghantui.
Belum lagi yang lebih substansi seperti isu sara dan kecurangan pemilu.
lalu seberapa siap indonesia menyongsong tahun politik dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Untuk menjawab pertanyaan ini,
Saya sudah bersama dengan Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Selamat malam, Mbak Titi.
Malam, Mas Indra.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Sunanto, Koordinator Nasional Jaringan Pendidikan Pemilih.
Untuk Rakyat atau JPPR.
Kemudian ada Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani 05.
Selamat malam, Bang Rey.
Terima kasih sudah hadir.
Kita akan mulai secara umum sedikit ya.
Terlebih dahulu 2018 hampir semua orang ngomong tahun depan adalah tahun politik.
Kalau memang kita cermati memang ini luar biasa ya.
Mungkin tidak hanya soal proses pemilu 2019 juga sudah dimulai di 2018.
Tapi tentu saja pilkada serentak.
Pilkada serentaknya juga mungkin tidak kalah menarik dibanding 2017.
Kalau 2017 mungkin fokus orang.
Melihat pilkada DKI, tapi ini akan ada pilkada di lumbung-lumbung suara untuk pemilu nasional.
Catatan penting Anda, saya mulai dari Bang Rey terlebih dahulu.
PR PR besar apa yang kemungkinan akan ditagih begitu atau menjadi masalah di
Kalau menurut saya secara umum tidak terlalu banyak masalah ya.
Kalau berkaitan dengan teknis pelaksanaan pemilu.
Yang secara umum menurut saya sebenarnya sudah robotik kalau menurut saya.
Sistemnya sudah jalan ya.
Peraturan perundangannya pun tidak masalah ini ya?
Tidak ada celah-celah.
Serius gitu ya.
Misalnya soal cetak suara sudah sangat lumrah. Biasa saja.
Lama-lama sebetulnya pemilu kita ini diselesaikan oleh robot aja udah selesai sebetulnya.
Oleh mesin gitu loh kira kira.
Makanya sampai sekarang saya bertanya tanya itu kok Bawaslu sampai ke tingkat kabupaten kota itu dipermanenkan untuk apa?
Itu sudah ngerti gitu.
Itu satu hal ya.
Tapi ada non teknis nih.
Yang non teknis ini kayaknya.
Yang perlu mendapat perhatian lebih.
Ada yang sifatnya penyakit masa lalu kita ya.
Tapi ada yang masa lalu sangat sedikit sekarang menggejala gitu.
Non teknis ya ini ya yang lebih penting.
Nah, dua hal itu adalah soal politik uang.
Karena ini memang sudah sangat lazim dalam praktek politik kita sejak dari awal.
Itu yang saya sebut penyakit lama gitu.
Nah, sekarang munculnya penggunaan sara di dalam pelaksanaan politik ya.
Jadi khususnya di dalam pilkada maupun di dalam pelaksanaan pemilu 2019 yang akan datang.
Paling rentan terjadi di mana menurut Anda?
Isu SARA ini akan kembali berulang.
Kaitannya dengan pilkada 2018 ini saya pikir Jawa Barat mungkin.
Jawa Tengah rentan.
Sumatera Utara sangat mungkin juga.
Jawa Timur mungkin agak sulit.
Karena kalau dilihat ini, kalau dilihat calon ya.
Sementara sejauh yang berkembang saat ini.
Ya, karena belum ditetapkan ya.
Dan kalau lihat figur figurnya sepertinya tidak ada yang menonjol dalam pengertian identitas gitu.
Boleh dibilang malah satu.
Rumpun kan sebetulnya secara umum itu.
Baik organisasi keagamaannya maupun tentu saja asal usulnya dan sebagainya.
Jadi kalau Jawa Timur saya merasa agak kurang.
Tapi kalau di Jawa Barat sangat mungkin itu terjadi.
Ini menurut Anda perulangan di 2017 atau hal yang berbeda?
Ada menurut saya empat faktor ya.
Kalau soal pengulangan modusnya bisa ya.
Tapi efektivitasnya belum tentu ya.
Nah, pertama karena memang belajar dari pengalaman pilkada Jakarta.
Isu SARA itu lumayan ya.
Nah, soal berapa presentasinya sampai sekarang kita belum pernah uji ya.
Tapi kelihatan sangat lumayan untuk mendong.
Bukan mendongkrak ya.
Kalau kita lihat pola penggunaan SARA ini lebih pada tujuan menurunkan elektabilitas.
Nah, jadi serang orang lain.
Nah, supaya pilihan pilihan yang lain itu yang bisa muncul.
Bukan meningkatkan elektabilitas calonnya.
Jadi justru suara ini dipakai dalam kerangka menyerang orang lain gitu.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah soal.
Seperti ada legalisasi atas tindakan.
Misalnya kan mengatakan itu kan ajaran agama saya.
Agama saya ini dilindungi oleh undang undang.
Jadi ada semacam pandangan bahwa tindakan Sarah itu dibenarkan.
Meskipun perspektifnya bukan demokrasinya.
Tapi perspektifnya ya kalau misalnya agama ya agama.
Kalau suku ya suku.
Nah, yang ketiga, ada kesulitan mendefinisikan apa yang kita sebut sebagai sara.
Setidaknya sampai sekarang belum ada definisi sara yang solid.
Untuk mengatakan bahwa tindakan ini.
Sara, tindakan ini tidak, dan seterusnya.
Menurut saya ini problem yang salah satu sangat serius.
Karena mengakibatkan khususnya ya pengawas pemilu itu.
Kesulitan untuk menjadikan apakah ini sudah merupakan bagian dari.
Bisa ditindak langsung atau tidak maksudnya begitu ya?
Jadi yang samar-samar ini jadi wilayah perdebatan.
Itu makanya mungkin di pilkada.
Akan menjadi kegaduhan.
Itu buktinya di Pilkada DKI Jakarta kemudian tindakan yang cepat.
Nggak bisa dilakukan karena memperdebatkan soal definisi ini.
Sudah masuk syarat atau tidak gitu.
Ini faktor yang ketiga.
Nah, faktor yang keempat menurut saya lemahnya sanksi yang diberikan.
Kalau kita merujuk kepada undang undang pemilu dan undang undang pilkada.
Sanksi SARA itu nggak lebih dari 1,5 tahun.
Atau bahkan cuma 1 tahun.
Kalau mau pakai itu gitu.
Nah, sementara sebetulnya kalau pakai undang undang yang lain.
Undang undang ite misalnya 5 tahun maksimal.
Undang-undang KUHP 5 tahun maksimal.
Ini aneh di pemilu.
Kalau kita mau melakukan politik saran.
Waktu pelaksanaan pemilu.
Akan lebih mudah sanksinya.
Melakukan politik sara di luar pemilu.
Nanti kita lihat pandangan Cananto dan juga Mbak Titi setelah jeda.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Tahun 2018 disebut.
Banyak orang yang memahami juga sebagai tahun politik.
Sebenarnya siap apa kita dengan tahun politik 2018?

Provinsi ya di antaranya.
Dan provinsinya masalah lumbung suara untuk pemilu nasional.
Tapi kalau Bang Rey tadi menyoroti soal non teknis.
Dari Cak Nanto dulu.
Anda melihat itu memang hanya lebih pada persoalan non teknis.
Atau teknisnya juga banyak sebenarnya?
Saya kira problemnya menjadi dua-duanya.
Persoalan subtansi yang dikatakan Bang Ray itu.
Dipengaruhi oleh teknis yang.
Saya kira banyak hal celah-celah undang-undang yang.
Sampai saat ini secara interpretasi pemahaman undang undang yang keliru.
Apalagi tahun 2000.
Pemberlakuan undang peraturannya itu dua.
Undang-undang pilkada dan undang-undang pileg pilpres.
Yang saya kira interpretasi dua dan pelaksanaan.
Dan ini saya kira butuh kerja ekstra yang sangat luar biasa memahami.
Dan memahamkan peserta pemilu.
Serta memenangkan publik pemilih dalam segi peraturan dan sebagainya.
Karena peraturan yang masih abu-abu atau multitafsir.
Itu menjadi persoalan yang bisa menimbulkan masalah tersendiri begitu ya.
Problem terbesarnya itu.
Harus selesai dulu interpretasi pemahaman di penyelenggaranya.
Jangan sampai dua penyelenggara itu.
Maka pelaksanaannya adalah pasti sangat mempengaruhi terhadap ketidakbenaran proses teknis dalam proses pilkada.
Ini maksudnya KPU Bawaslu ini ya?
Harus satu definisi sama ya.
Sehingga nanti apa klausul tindakan Bawaslu misalnya.
Ada penyelenggara yang sara misalnya.
Sehingga ke bawahnya harus sama.
Yang kedua tentang misalnya politik uang nantinya.
Yang kemungkinan besar yang saya kira tafsirannya sangat berbeda.
Dan di undang-undang pilkada berbeda penanganannya.
Ini saya kira sangat mempengaruhi.
Maka saya lebih fokus teknisnya dibenahi.
Disosialisasikan ke publik agar kontrol terhadap penyelenggara dalam pelaksanaan itu kuat.
Tidak hanya di yang memahami hanya penyelenggara.
Sehingga pada teknisnya subtansinya itu akan lebih banyak yang dilakukan oleh publik yang bisa mempengaruhi hasilnya.
Seperti SARA misalnya.
Seperti Sarah yang sempat gambar.
Juga dipengaruhi oleh.
Pemahaman yang publik yang tidak tahu definisi SARA, sanksinya apa dan sebagainya.
Ini saya kira juga.
Masih ada cukup waktu tidak kalau kemudian sama mendefinisikannya, kemudian mensosialisasikannya ke para calon, ke para masyarakat pemilih?
Saya kira kuncinya adalah PKPU dan Perbawaslu-nya tentang definisi saranya.
Kalau klik definisi sasarannya tentang PKPU dan Perbawaslu-nya, maka publik secara otomatis bisa memahami.
Jangan sampai di satu sisi PKPU nya mengatakan.
Perbawaslunya tidak kumulatif misalnya.
Itu sangat mempengaruhi.
Seperti yang Sipol misalnya.
Itu kan dua definisi.
Satu mengatakan wajib, satunya tidak.
Itu sangat mempengaruhi.
Itu sampai sekarang masih seperti itu ya?
Ya, saya kira itu terjadi.
Ini agak ngeri juga kalau kemudian ada persoalan situ.
Tapi catatan Perludem seperti apa?
Mbak Titi, yang peraturan-peraturan yang teknis tadi saya.
Karena kalau Bang Rey kan tadi non teknis.
Teknisnya ada nggak sih?
Kalau tahun 2018 disebut sebagai tahun politik.
Sebenarnya karena dikorelasikan dengan dia berada di tahun antara menuju 2019.
Jadi ketika 2019 sebuah agenda demokrasi besar.
Pileg pilpres secara serentak.
Nah, di tahun 2018 didahului dengan prakompetisi yang sangat menentukan bagaimana peta kekuatan partai di 2019.

Karena misalnya dua tahapan pemilihan besar bertemu pada waktu yang sama.
Dan itu sudah kita mulai dari tahun 2017.
Hanya saja di tahun 2017 baru awalnya.
Tapi titik-titik penting tahapan itu akan dimulai di 2000.
Maka pertaruhannya adalah bagaimana kinerja, profesionalisme, integritas dan kredibilitas penyelenggara dipertaruhkan.
Dalam konteks yang paling sederhana soal kinerja, soal profesionalisme.
Menanggung dua beban berat proses pemilihan itu bukan sesuatu yang sederhana.
Dan kecenderungannya kalau orang terlalu banyak beban pekerjaan, tantangannya cuma satu.
Dia bisa tetap bekerja konstan.
Dua proses beban, proses dua pemilihan ini maksudnya seperti apa?
Pilkada 27 Juni 2018 dan pemilu serentak Pileg Pilpres.
Itu sudah mulai kapan prosesnya?
Prosesnya sudah dimulai kalau pemilu serentak dari 17 Agustus 2017.
Oh, tapi di dekat sekali waktunya ya.
Di tahun 2018 misalnya, bulan Februari akan dilakukan penetapan partai politik peserta pemilu.
Tanggal 17 Februari.
Itu kan sebuah momentum yang sangat krusial bagi partai.
Hidup matinya partai ada di sana.
Dan nggak bisa dipisahkan ya, berstrategi untuk 2019 tidak bisa dipisahkan ketika mereka bertarung di 2018 untuk pilkada.
Secara psikologis pilkada 2018 punya dampak pada pemilih dan juga pada peserta.
Kepada pemilih bagaimana partai politik mengkondisikan framing bahwa pilihan mereka pada 2018 itu merefleksikan bagaimana kekuatan dan juga pilihan politik mereka 2019.
Jadi akan selalu ditarik keterhubungan itu.
Makanya kalau kita lihat kan beberapa partai mengubah peta koalisi.
Karena misalnya di sini mereka mundur, tapi di yang daerah lain mereka maju.
Take and give itu sudah mulai terlihat.
Dan itu tidak dilepaskan dari skenario 2019.
Nah, penyelenggara kalau dia tidak hati-hati, ini bisa terjebak pada.
Tadi kan polarisasi SARA politik uang.
Ini polarisasi politik yang diciptakan oleh kompetisi yang sangat ketat.
Polarisasi politik maksudnya bagaimana?
Kalau tadi kan polarisasi karena SARA, kalau yang polarisasi politik ini apakah pengertiannya sama atau yang berbeda? Iya.
Kalau saya melihat justru kerentanan bagaimana proses politik yang sangat kompetitif ini juga ikut terpenetrasi kepada penyelenggara.
Makanya soal kemandirian, integritas.
Kalau mereka tidak hati-hati betul bagaimana mereka menyeimbangkan beban berat menyelenggarakan pilkada 171 daerah.
Total pemilih di Pilkada 2017 itu ada 160 juta.
Di saat yang sama harus mempersiapkan event penting pemilu serentak 2019.
Tarik menarik kepentingan kan besar.
Di situlah mulai potensi untuk mempengaruhi kemandirian.
Mulai mempengaruhi profesionalisme.
Makanya kemudian kalau ini tidak betul jadi perhatian.
Penegakan hukum nanti akhirnya lebih berorientasi pada sesuatu yang partisan.
Menjaga stabilitas, lalu bagaimana supaya tidak gaduh. Nah.
Harapan kita agar penegakan hukum melahirkan keadilan akhirnya bisa tidak tercapai gitu.
Jadi betul bahwa seperti disampaikan oleh Cak Nanto.
Menjaga teknis agar tetap sesuai koridor kemandirian profesionalisme KPU itu akan berkontribusi.
Karena ini berbeda tidak dengan.
Misalnya apa namanya pilkada-pilkada sebelumnya.
Pilkada 2015 memang 269 daerah.
Tapi 269 daerah ini cuma 9 provinsi.
Dan provinsinya kalau dilihat dari total pemilih.
Tidak signifikan untuk memetakan kekuatan politik nasional.
Secara kewilayahan ya.
Secara Dan jumlah. Jumlah pemilih.
Di 2018 misalnya tiga provinsi di Pulau Jawa, Jabar, Jateng, Jatim.
Kalau di total, total pemilihnya itu 91 juta.
Hampir setengah pemilih nasional, 50%.
Makanya kan banyak yang mengatakan Pulau Jawa adalah kunci.
Sehingga kalau kita lihat.
Bagaimana peta politik begitu sangat cair.
Bahkan sampai hari ini di Jawa Barat.
Kita masih menerka-nerka siapa yang akan jadi calon.
Bahkan ada kekhawatiran.
Jangan-jangan nanti pendaftaran calon diperpanjang.
Karena sampai durasinya selesai tidak.
Tidak kelihatan apa namanya peta kekuatan politiknya.
Itu juga jadi catatan penting dari pilkada 2019.
Apalagi selain jumlah pemilih yang banyak di pilkada 2018.
Termasuk juga momentumnya sangat dekat dengan pertarungan nasional.
Ingin mempengaruhi psikologis pemilih.
Bahwa seolah olah ditarik kemenangan di pilkada 2018.
adalah prakondisi untuk kemenangan dua ribu delapan belas
Itu yang akan diperebutkan oleh parpol ya.
Sudah kelihatan dan arahnya ke sana.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda.
Karena masih ada banyak hal lain.
Terutama yang terbaru.
Fenomena para jenderal aktif.
Baik di kepolisian maupun TNI.
Yang sudah mulai dalam tanda kutip.
Jualan untuk bisa masuk dalam pilkada berbagai daerah.
Kemudian masih ada perdebatan juga soal uji materi.
Undang-undang pemilu terutama terkait dengan presidensial threshold.
Apakah ini akan menambah ketegangan begitu di tahun politik 2018?
Kami akan mengulasnya saat lagi. Jika selama ini mungkin publik memahami soal peraturan yang sedang dibahas atau disoroti tentang kepemiluan.
Beberapa pihak menilainya itu tidak sesuai dengan putusan MK tentang pemilu serentak. Tetapi ini masih diuji materikan. Tapi ada hal lain sebenarnya yang terbaru yang juga.
Kan kalau untuk pilkada 2017-18 ini cuma satu TNI aktif ya.
Kalaupun resmi dicalonkan.
Itu sudah di spanduk atau apa namanya?
Artinya kan kalau TNI itu dari besar ke kecil gitu loh.
Yang menarik ini adalah fenomena di lingkungan di polisi.
Dari kecil menjadi membesar gitu. Di awal-awal.
Di awal awal mereka sama sekali nggak terlibat gitu.
Tapi di 2017 ini entah bagaimana tiba tiba melonjak ke empat nama ya.
Setidaknya empat nama yang kita dengar sekarang.
Dan seluruhnya aktif.
Jadi bukan purnawirawan polisi.
Tapi mereka adalah jenderal aktif di dalam kepolisian dan sedang menjabat.
Dalam posisi yang juga sangat strategis ya.
Sebagian adalah Kapolda macam macam gitu ya.
Dan sekarang mau dilibatkan dalam pelaksanaan pilkada.
Ini dalam satu jaringan yang sama tidak?
Kira-kira yang aktif ini?
Fenomena ini menurut saya pada tingkat tertentu harus dicermati dengan sungguh sungguh ya.
Khususnya di lingkungan polisi.
Nah, pada saat di mana kita semangat TNI.
Nya mulai lebih memisahkan aktivitas politik dengan jabatan mereka.
Tapi di polisi mulai mendekatkannya kembali gitu.
Ini ada apa gitu.
Saya betul betul khawatir karena kalau ini terus dilanjutkan.
Nggak ada aturan yang tegas.
Nggak ada upaya untuk melakukan pembenahan.
Maka boleh sangat potensial terjadi penyalahgunaan kewenangan.
Khususnya di lingkungan di institusi polisi gitu.
Nah, kalau kita lihat misalnya gejala yang sekarang ini kan semua general aktif.
Dan akan memasuki masa pensiun.
Terlibat aktif tiba tiba masuk ke dalam politik.
Apa yang kita bisa katakan dari sini?
Besar kemungkinan jika ini terus ditradisikan, nggak ada koreksi.
Bahwa para jenderal jenderal di lingkungan polisi ini akan mempergunakan kewenangan yang ada pada mereka untuk menaikkan popularitas dan elektabilitas.
Selama mereka menjabat gitu.
Artinya fungsi mereka sebagai penegak hukum dan aparat keamanan.
oke selama mereka menjabat gitu artinya fungsi mereka sebagai penegak hukum dan aparat keamanan

Tapi tidak dalam konteks pengamanan dan penegakan hukum.
Tapi dalam konteks misalnya menaikkan popularitas dan elektabilitas.
Mereka. Popularitasnya.
Nah, makanya kan kita lihat nih gejala di lingkungan polisi yang simpel simpel aja gitu ya.
Polisi itu kalau udah buat spanduk nih sekarang, ada itu fotonya.
Sampai ke tingkat Kapolres.
Walaupun isi spanduknya kebijakan.
sepanduknya itu hibawan supaya jangan apa namanya
Spanduknya itu himbauan supaya jangan apa namanya ya.
Sopan berlalu lintas ya apa ya.
Nah, itu udah kita mulai gejala gitu.
Atau misalnya ada himbauan supaya polisi rajin sholat ke masjid.
Tentu itu benar, bagus ya.
Tetapi tidak sesuai dengan tupoksinya gitu.
Nah, jadi hal hal yang seperti ini akan dilakukan untuk menaikkan elektabilitas popularitas gitu.
Kalau yang begini mungkin masih bisa inilah ya.
Karena himbauan itu bagus gitu.
Tapi kalau ia mempergunakan kewenangan untuk melaksanakan tugas yang sebetulnya tidak dimaksudkan dalam kerangka.

Tapi semata mata untuk menaikkan citranya sebagai dan popularitasnya ini akan berbahaya gitu.
Nah, oleh karena itu perlu di lingkungan institusi polisi sekarang karena aturan melonggarkan itu.
Karena tidak ada.
Ya memang nggak ada.
Melonggarkan dalam pengertian semua polisi aktif boleh ikut kok.
Baru mereka mengundurkan diri kalau sudah mencalonkan diri dan ditetapkan.
Nah, ini menarik nih ya aturan ini.
ini sebenarnya yang saya tanyakan
Tapi sebelumnya kita simak dulu ya.
Pernyataan dari Kapolri Jenderal Tito.
Karnavian soal fenomena jenderal aktif di kepolisian yang mungkin berencana maju begitu untuk di Pilkada DKI, di Pilkada 2018.
Silakan semua anggota Polri yang ingin berkompetisi dalam politik praktis, silakan.
Nah, nanti memang ada aturannya.
Aturannya itu mengundurkan diri pada waktunya.
Nah, kapan pada waktunya? Waktunya.
Itu adalah ketika pasangan calon sudah ditetapkan oleh KPU atau KPUD.
Jadi kalau yaitu awal Februari, 8 Februari kalau saya tidak salah.
Itu kalau sudah penetapan pasangan calon wajib mundur.
Karena kalau sudah ditetapkan berarti akan berkompetisi.
Dan ketika kompetisi sudah harus menjadi anggota masyarakat sipil biasa.
Kalau seandainya sebelum penetapan.
Pasangan calon dipaksa untuk mengundurkan diri.
Itu nggak fair juga.
Itu nggak fair juga, bagaimana?
Walaupun sudah mulai ya tadi ya pada gerakan-gerakan yang mungkin tidak mungkin juga pasti akan pilih saya kan enggak.
Pasti enggak. Tapi ya nada nadanya sipil pun juga begitu.
Nggak mungkin pilih saya kan mengatakan juga begitu.
Tapi hal yang sama nggak fair juga kalau disuruh mundur dulu.
Saya kira problem utamanya tidak hanya di kepolisian.
Tapi juga partai politik.
Kenapa partai politik juga masih mau mengusung orang TNI Polri gitu.
Kalau misalnya stok di kader partai politiknya banyak, kemungkinan besar kan tidak menjadi lirikan yang sangat luar biasa.
Yang menjadi problem itu sebenarnya kebijakan yang memang tidak diatur.
Tapi kan kepolisian kalau kepolisian sudah punya sen politik itu seharusnya atasannya dan secara kelembagaan memiliki.
Agar mereka secara gentleman untuk mengundurkan diri.
Ada misalnya kalau polisi itu kan ada anggaran pemilu sebenarnya tentang pengamanannya.
Saya kira juga interpretasi dan pemanaan itu kan juga menjadi bagian.
Dan itu apalagi menjadi tidak fair gitu, pemain politik tentara yang mempunyai resources yang menjadi tidak berimbang permainan politik kita.
Karena kalau sosok itu dipergunakan, kekuasaan itu dipergunakan sebagaimana mestinya.
Maka sekarang kan perilaku mereka tidak mundur, tapi sebagai calon dia sudah melakukan roadshow.
Apa tindakannya? Penyelenggara melakukan apa?
Aturannya memang longgar tidak?
Memang longgar, tapi kan harus dicegah orang karena dia bukan.
Dengan apa cara mencegahnya kalau aturannya longgar?
Misalnya sekarang ada Bawaslu memberikan peringatan secara kelembagaan.
Ini kan masih TNI, masih belum calon.
Maka secara individu yang berhak untuk melarang itu ada lembaganya.
Lembaga institusi kelembagaan.
Itu yang seharusnya melarang itu.
Karena posisinya dia sebagai polisi.
Kalau pernyataan Kapolri tadi Anda lihat lebih permisif atau melarang sebenarnya?
Dia malah melonggarkan.
Di satu sisi dia harus membela.
Tapi di sisi lain dia memberikan ruang.
Jangan-jangan Kapolrinya juga politis gitu kira-kira. Akhirnya.
Biasanya kan muncul ketika rame muncul.
Harus mundur nonaktif dulu baru boleh.
Ini kan persilakan untuk berpolitik.
Kalau kita dengar tadi statement ya.
Wajar kalau kemudian sebagian publik menangkap bahwa.
Tindakan permisif itu sangat kelihatan.
Dan meragukan kemudian komitmen untuk menjaga netralitas kelembagaan Polri.
Kita punya ketetapan.
Jadi bisa blunder nih?
Sangat blunder kalau menurut saya ya.
Karena ada TAP MPR nomor 7 tahun 2000.
Tentang peran TNI Polri.
Kemudian ada undang-undang TNI.
Ada undang-undang Polri.
Mereka wajib menjaga asas netralitas.
Netralitas itu tidak berpihak, tidak ikut, tidak bantu aktivitas politik.
Sementara ada jajaran perwira atau personel aktif Polri.
Yang secara terbuka dengan menggunakan seragam.
Mengatakan akan ikut kontestasi pilkada.
Merupakan aktivitas politik partisan.
Kepada publik.
Lalu kemudian sudah ada partai politik.
Menyatakan akan mengusung.
Mestinya di sana Polri itu bertindak cepat.
Terutama Kapolri.
Untuk mengatakan tidak boleh ada statement publik.
Berkaitan dengan aktivitas politik partisan.
Dan bagi siapa pun yang melakukan itu.
Itu sudah merupakan pelanggaran.
Karena tidak bisa dipersempit bahwa.
Netralitas dan kemandirian Polri.
Itu dibatasi pada undang undang pilkada.
Karena memang undang-undang pilkada membuka celah.
Mundur itu setelah ditetapkan sebagai calon.
Untuk menjadi calon.
Nyata-nyata mereka melakukan komunikasi politik partisan. Nah, itu bagaimana?
Dan masih memakai seragam.
Ya jelas bertentangan dengan tadi.
Tap MPR, Undang-Undang TNI, Undang-Undang Polri.
Karena memang kalau untuk dicalonkan.
Kan pasti ada komunikasi politik.
Yang sipil aja pun pasti melakukan itu.
Itu ya pertemuan bolak balik dan lain sebagainya.
Mestinya Polri kemudian.
Tidak permisif terhadap celah ini.
Karena yang dia jaga adalah.
Maruah integritas lembaga yang lebih besar.
Kepercayaan publik bahwa TNI Polri.
Tidak membiarkan personelnya berpolitik praktis.
Nah, yang terlihat tadi adalah seolah
Kapolri ini yang muncul di depan.
Melimpahkan itu kepada Bawaslu, kepada KPU.
Yang sesungguhnya otoritas itu penuh dan besar dia miliki.
Untuk kemudian mencegah praktik praktik partisan.
Bagaimana mungkin sekarang kita dipertontonkan?
Seorang perwira aktif, personel aktif.
Bicara soal pencalonan pilkada.

Dan bertemu langsung dengan partai politik.
Di ruang publik.
Ini berbahaya karena sekali lagi.
dua ribu delapan belas tidak dilepaskan dari tahun dua ribu sembilan belas
Jadi maksudnya itu nggak bisa.
Nggak bisa hanya sekedar mengatakan.
Akan mundur pada waktunya, itu aturannya.
Nggak bisa ya?
Kalau itu normatifnya. Itu normatifnya.
Tapi yang anda soroti apa ya?
Kalau pendekatannya begitu.
Kalau pendekatan begitu.
Ya ini selesai semua.
PNS juga begitu.
Ya TNI juga begitu.
kenapa undang undang itu dibuat
Kenapa undang-undang itu dibuat?
Ya karena memang undang undang itu menyerap keseluruhannya gitu.
Cuma kan institusi institusi itu di luar dia yang pakai.
Mengapa sih jauh-jauh hari mencalonkan calonnya ini?
Padahal di undang undang mengatakan ditetapkan nantinya kok.
Ya kalau inilah bagian yang disebut dengan pendidikan politik itu.
Termasuk di dalamnya adalah soal apa namanya independensi macam macam.
Nah, yang kedua, Bung Indra.
Kita harus ingat ini.
Polisi ini jauh lebih dekat kepada politik dibandingkan TNI.
TNI jauh lebih banyak terlibat di dunia politik dibandingkan polisi.
Tapi ke depan polisi ini.
Akses kekuasaannya lebih dekat.
Tapi dia akses ke publiknya juga jauh lebih dekat.
Anda bisa bayangkan tiap hari dia bersama dengan persoalan persoalan kemasyarakatan.
Jadi kalau itu yang saya sebut.
Yang nggak ada hubungannya dengan skala tujuan dalam konteks penguatan.
Keamanan dan penegakan hukum.
Tapi semata-mata dilakukan tindakan.
Untuk menaikkan citra dirinya.
Ini yang bersoalan ke lembaga yang disebut dengan independen.
Jadi pelayanan dalam pengertian.
Lebih dari itu.
Mereka mengerjakan sesuatu yang nggak berhubungan dengan tupoksinya.
Itu yang saya sebut tadi misalnya.
Polisi nanti perwira perwira polisi diperintahkan nyapu jalan.
Apa hubungannya dengan tupoksi polisi?
Tapi itu kan populer di mata masyarakat.
Atau menarget lawan politik.
Atau bahkan bisa melakukan hal yang seperti itu.
Itu yang kita sebut sebagai berbahaya.
Mengingat kalau ini dibiarkan.
Dan tindakan Kapolri permisif.
Harus diingat bahwa polisi ini jauh lebih dekat kepada politik sekarang ini.
Karena mereka punya hubungan langsung dengan masyarakat.
Tiap hari mereka dengan masyarakat itu.
Dibandingkan dengan TNI. Gitu.
Saya menjadi semakin ingin bertanya.
Lalu ada apa di 2017 ini yang menuju 2018?
Kemudian fenomenanya kepolisian jenderal jenderal aktif itu seolah ingin bersamaan maju.
Saya tertarik dengan Mbak Titi.
Tadi bilang ini nggak bisa dipisahkan dengan 2019.
Ada kaitannya nggak Mbak Titi?
Harus dijawab nanti.
Tapi setelah jeda ya, kita jeda dulu.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Saya menagih jawaban.
Dari Mbak Titi.
Mbak Titi bilang bahwa fenomena ini kemudian tidak bisa dipisahkan dengan 2019.
Gini Mas Indra.
Bahwa kehati-hatian dua institusi ini penting.
Misalnya ketika Panglima TNI diganti.
Itu kan statement pertamanya adalah menjamin bahwa TNI akan tetap netral.
nah semua yang dilakukan pada tahun dua ribu delapan belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Tidak akan bisa dilepaskan dari analisis 2019.
Nah, apalagi kemudian ketika komentar yang sangat permisif.
Terkait dengan pencalonan personel personel aktif.
Itu tidak akan bisa disalahkan kalau publik beranggapan.
Jangan-jangan ini pemetaan menuju 2019.
Dan ini merugikan institusi institusi ini.
Jadi satu, celah dimanfaatkan.
Di dalam undang-undang pilkada.
Jadi kita selalu terbiasa menggantungkan segala hal pada undang-undang pilkada.
Padahal ada instrumen hukum lain di luar itu.
Yang bisa digunakan untuk menjaga agar.
Mereka tetap berada pada koridornya.
Jangan dilemparkan saja ke ini.
jangan dilemparkan ke undang undang pilkada
Seolah di institusinya juga tidak ada aturan yang mengikat sekali.
Kontrol.
Padahal ada kontrol.
Sejak kapan misalnya?
Personel aktif itu bisa berbicara politik partisan.
Dan lalu kemudian misalnya pimpinan tertinggi akan mengatakan.
Tetapi tidak netral kok.
Orang jelas-jelas membiarkan perwira aktif untuk bicara politik partisan.
Dan berelasi dengan partai politik.
Partai politiknya secara apa misalnya begini.
Yang mencalonkan misalnya partai berkuasa.
Jangan-jangan nanti ditarik lagi.
Wah, ini partai berkuasa ingin memuluskan langkahnya.
Itu yang tidak kita inginkan.
Makanya sejak awal kita mengatakan.
Yang kita lindungi adalah marwah dua institusi ini.
Untuk kepentingan yang jauh lebih besar.
Ini yang mengerikan apalagi kalau dari Bang Ray tadi menyebutkan.
Bahwa kepolisian memang lebih.
Jauh lebih punya apa namanya?
Inilah yang nggak bisa dibantah juga.
Kenapa partai politik tertarik dengan
Katakanlah personal personal kepolisian ini.
Ya kan memang mereka populer juga.
Nggak tahu saya.
Dekat dengan keseharian masyarakat juga ya.
Ya, apakah populernya by design?
Atau memang alami datang begitu saja.
Karena tindakan tindakannya gitu.
Sementara dalam sistem demokrasi yang terbuka seperti sekarang.
Popularitas itu menjadi syarat pertama.
Nah, kalau mereka punya tingkat popularitas sampai
Itu kan sama dengan kandidat yang lain juga gitu.
Nah, tentu saja.
Kalau dalam konteks pragmatis itu kan.
Nah, mereka populer.
Elektabilitasnya juga mungkin ada.
Dan entah popularitasnya itu by design.
Taruhlah kita sekarang berhusnuzon.
Memang populer.
Ya, mereka populer.
Punya prestasi di sana.
Disukai oleh publik gitu.
Tapi kalau gejala ini kita biarkan.
Mungkin 2-3 hari ke depan.
Ya Kapolda Kapolda akan mendesain dirinya jadi
Presiden jadi presiden yang tidak baik begitu.
Kalau begini.
Kan ini sudah diberi gambaran.
Bahwa tahun depan.
Kemudian soal teknis yang masih belum lengkap.
Dan lain sebagainya.
Bisa menimbulkan kekacauan.
Ada isu SARA dan sebagainya.
Tapi kan semuanya sebenarnya bisa berharap.
Karena hukum adalah panglima demokrasi.
Tapi kalau sudah dihadapkan ketidakpercayaan.
Misalnya pada institusi yang dinilai tidak.
Permisif terhadap keterlibatan para jenderal aktifnya.
Di 2018 tidak?
Ya, saya melihat.
Apalagi sampai saat ini.
Penyelenggara termasuk Bawaslu nggak.
Hadir dengan persoalan proses pencegahan itu.
Mana mereka melakukan pencegahan.
Kalau misalnya itu dibiarkan.
Publik itu sudah terkontaminasi oleh.
Cara mereka untuk melakukan pendekatan.
Itu sangat berbahaya.
Dan yang paling besar adalah.
Misalnya relasi dengan 2018.
Itu tidak pernah terlepas dengan.
Pola politik yang sebelumnya.
Institusi TNI Polri.
Mengomentari tentang perilaku perilaku politik.
Itu berimbas pada.
Langkah-langkah yang mereka lakukan.
Tentang kebijakan yang saat ini.
Tidak ada ketegasan yang.
Sebenarnya TNI Polri itu mau ke mana?
Untuk menjaga marwahnya.
Hanya berkata seperti itu.
Karena Kapolri sudah mengatakan itu.
Singkat saja ya.
Presiden perlu turun tangan.
Untuk menegur atau bagaimana?
Menarik minat partai politik.
Tidak terlepas dari.
Menguatnya politik identitas.
Sebagai putra daerah terbaik.
Itu yang didorong-dorong.
Jadi sentimen lokal itu.
Daerah yang maju.
Urgent tidak Bang Ray?
Presiden menurut saya.
Dan TNI juga.
Dan tni saja.
Untuk segera mengatur secara internal.
Setidaknya satu tahun.
Sebelum pelaksanaan pencalonan.
Yang mau terjun dalam politik.
Harus mengundurkan diri.
Itu aturan dibuat secara internal.
Bukan pada waktunya.
Karena tadi disebutkan.
kapolet pada waktunya
Itu undang-undang pemilu.
Ini aturan internal.
Aturan internal ya.
Jadi memang ini menjadi masalah yang juga.
Bukan sekedar fenomena biasa.
Begitu ya?
Atas perintah presiden.
Atau jangan-jangan presidennya.
Juga tidak terlalu peduli.
Itu kita.
Kita tunggu bagaimana.
Nanti presiden akan mengambil langkah.
Terima kasih atas ulasannya.
Malam hari ini.
Ya sesuai dengan aturan main yang berlaku.
terima kasih bang ria
Terima kasih Cak Nanto.
Atas waktunya malam ini.
Dan rangkuman fokus.
Bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir.
Tetaplah di Prime News.